Forum Ijtima Ulama dan Tokoh Nasional 3 meyakini terjadi kecurangan dan kejahatan yang bersifat terstruktur.
Serta sistematis dan masif pada proses pemilu 2019.
Oleh karena itu, para peserta menyetujui 5 poin rekomendasi yang akan disampaikan.
Ke Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi agar lekas dilaksanakan.
Ketua GNPF Ulama Yusuf Muhammad Martak mengatakan secara keseluruhan hasil ijtima sepakat.
Dan meminta BPN untuk mengajukan keberatan melalui mekanisme legal prosedural tentang kecurangan yang dianggap terjadi.
Selain itu, Ijtima mendesak Badan Pengawas Pemilu dan Komisi Pemilihan Umum.
Untuk mendiskualifikasi pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Karena dianggap mengambil bagian dalam proses kecurangan.
Selain itu, Ijtima juga memanggil para pendukung untuk mengawal dan mendampingi proses gugatan tersebut.
secara syarih dan secara tersebut

Namun anggota Dewan Pengarah Ijtima Ulama Bachtiar Nasir menolak tanggapan.
Jika poin pengawalan proses gugatan dianggap sebagai ajakan people power yang sempat digaungkan oleh Amin Rais.
Menurutnya, istimewa diperlukan agar pendukung pasangan capres-cawapres tidak melakukan tindakan sendiri.
Dalam acara tersebut juga Prabowo Subianto menghadiri Ijtima Ulama 3.
Justru kalau tidak ada Ijtima Ulama ini, khawatirnya masyarakat mengambil keputusan sendiri.
Sendiri. Dengan demikian, Ijtima Ulama ini akan mengontrol umat-umat yang kecewa terhadap kecurangan.
Sehingga langkah mereka nantinya konstitusional, aman, dan damai.
Jadi bukan justru sebaliknya, Ijtima Ulama menjadi kontroversi.
Justru kalau tidak dibeginikan bisa kacau.